Puluhan wisatawan yang berkunjung di masa uji coba pembukaan objek wisata Pantai Selatan Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta menjadi korban sengatan ubur-ubur.
Para wisatawan ini tanpa sadar memegang ubur-ubur saat bermain di pantai.
Dalam 2 hari terakhir, lebih dari 40 wisatawan menjadi korban sengatan ubur-ubur beracun.
Yang disebut Inpes oleh warga setempat.
Umumnya wisatawan yang tersengat ubur-ubur mengalami gejala gatal dan panas pada bagian tubuh yang tersengat.
Bahkan beberapa di antaranya mengalami sesak nafas.
Wisatawan yang tersengat ubur-ubur langsung mendapat pertolongan tim SAR Korwil 2 yang bertugas di Pantai Kukup.
Dan biasanya musim ubur-ubur atau impes itu mulai dari bulan Juni sampai dengan akhir Agustus.
Untuk itu bagi para pengunjung atau wisatawan yang berada di Pantai Kukup.
Itu mohon selalu berhati-hati juga diwaspadai.
Mulai bulan Juni hingga Agustus, musim ubur-ubur mendarat di pantai selatan Yogyakarta.
Sehingga diperlukan kewaspadaan bagi wisatawan saat bermain di pantai.